Ibu tahu makanan di penjara pasti sangat membosankan.
Itu sebabnya ibu berikan untuk kamu.
Ayo dimakan. Pasti kamu suka.
Ada kerjaan buat saya, Pak.
Pekerjaan? Ibu yakin dengan kerjaan seperti ini?
Saya bisa kok kerja seperti ini.
Kalau memang Ibu yakin dengan kerjaan seperti ini.
Oke lah.
Boleh besok pagi Ibu datang lagi ke sini.
Alhamdulillah, benar, Pak.
Ini loh, Mbak.
Saya butuh pekerjaan.
Karena kata majikan saya udah nggak nerima pembantu lagi di sini.
Jadi ambil ini buat jajan anak Mbak.
makasih ya su
Tapi aku bersyukur.
Setidaknya aku memiliki harapan untuk esok hari.
sekecil apapun harus disyukuri
Sekecil apa pun harus disyukuri.
Ya Allah, berkahilah rezekiku.
sekecil apapun harus disyukuri
sekecil apapun harus disyukuri
Bu.
Minta duit dong.
Ibu nggak punya uang.
Kamu kan tahu ibu sekarang ini kerja sebagai buruh di proyek.
Buat makan aja nggak cukup.
Aku nggak peduli, aku tuh tahu ibu punya uang.
Ibu tuh pelit, udah deh, sini deh uangnya.
Demi Allah, Ibu nggak punya uang.
Ini untuk persiapan berobat.
Ini apa? Buat berobat.
Afif!
Benar-benar manusia yang gak punya hati.
Aku gak punya perasaan.
Aku nggak tahu selama ini.
Kalau ibu menyimpan penyakit yang sangat berat.
Aku baru tahu penyakit ibu setelah aku di dalam penjara.
Aku tidak tahu banyak.
Yang aku tahu ibu kanker hati stadium akut.
Dan, trek-trekan tuh, Dan. Kejar.
Aku

Semua yang kamu lakukan selama ini, Nak. Ah, udah deh, Bu.
Ibu pikir dengan ibu nangis,
ibu bisa ngeluarin aku dari sini
Ibu gak tahu apa yang harus ibu lakukan.
Masa nggak ada sih, Bu?
Ibu cari uang tebusan lah biar aku keluar dari sini.
Ya itu juga kalau ibu mau.
Bu, Ibu dengar baik-baik ya.
Ibu gak usah pernah panggil aku anak.
Kalau ibu nggak mau ngeluarin aku dari sini.
Ibu puas kan? Ibu senang kan kalau aku di penjara?
Demi Allah, Nak.
Seorang ibu yang senang melihat anaknya menderita.
Pak, udah deh, Pak.
Bawa saya ke dalam, Pak.
Tolong didik anak Ibu dengan baik.
Agar tidak menjadi sampah masyarakat.
Ini semua salah saya, Pak.
Pinjam uang 10 juta?
Untuk menebus anak saya.
Polisi bilang kalau ada tebusan 10 juta.
Uang 10 juta itu banyak loh.
Kamu bayar pakai apa?
Biar aja anak kamu di penjara.
Buat pelajaran dia.
Aku harus bertahan.
Gak ada yang bisa aku lakukan sekarang.
Rasanya mustahil mengumpulkan uang sebanyak itu.
Hanya dengan pekerjaanku sekarang ini.
Yang penting aku sudah berusaha sekuat yang aku bisa.
Kalaupun tidak bisa membayar tebusan.
Paling tidak aku punya sedikit uang.
Untuk membeli makanan kesukaan Hafiz.
Saat nanti aku menjenguknya.
Ibu bawakan martabak kesukaan kamu.
Ibu tahu makanan di penjara pasti sangat membosankan.
Itu sebabnya Ibu belikan untuk kamu.
Pasti kamu suka.
Aku tuh nggak suka makanan itu, Bu.
Mending sekarang ibu bawa deh makanan ini.
Aku tuh cuma mau bebas dari sini.
Ibu dengar baik-baik ya.
Kalau ibu nggak bisa bebasin aku dari sini.
Ibu jangan pernah datang ke sini lagi.
Pak, saya mau masuk, Pak.
Astagfirullahaladzim.
Pak, Pak RT. Kenapa, Bu Intan? Saya pusing. Bawa ke dalam rumah.
Terima kasih ya.
Sejak kapan Ibu Intan mengalami sakit seperti ini?
Sebenarnya sudah lama.
Saya sakit seperti ini, Pak RT.
Kalau kata dokter sih.
Kenapa nggak diobatin atau dirawat?
Mahal, Pak RT.
Terus gimana dong, Bu Intan?
Ya, rawat jalan saja.
Saya minum obat secara rutin.
Dan istirahat sesuai anjuran dokter.
Mungkin ibu kamu sengaja menyembunyikan penyakitnya supaya kamu gak khawatir.
Banyak kan orang tua yang seperti itu, yang tidak mau penyakitnya diketahui anak-anak.
Aku ingin mengusap kepalanya.
Aku ingin membantunya mengambil air minum.
Membantunya meminum obat.
Sama seperti ketika ibu merawatku.
Saat aku sakit.
Penuh dengan kasih sayang.
Iya, aku ngerti banget perasaan kamu.
Ini bukan salah kamu sepenuhnya kok.
Lalu salah siapa?
Kalau bukan salahku, salah siapa?
Ibu sakit seperti itu semua karena kelakuanku.